Usai Pegi ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka, empat rekan kerja Pegi saat menjadi kuli bangunan di Bandung, Jawa Barat memberikan kesaksian yang meringankan.
Salah satunya Sandi Ibnu Zalil yang membenarkan dirinya bersama Peggy dalam satu rumah yang sama di Bandung pada malam Minggu 27 Agustus 8 tahun silam saat Vina dibunuh di Cirebon.
Ibnu memastikan dirinya siap memenuhi panggilan polisi sebagai saksi untuk meringankan Pegi yang disangka polisi sebagai otak pembunuhan Vina.
Sejumlah barang bukti yang menguatkan keberadaan Pegi di Bandung juga disiapkan oleh teman-temannya.
Tapi Mas Ibnu ada di situ bareng? Ada bareng. Sama siapa? Isinya surat sama kayak gini. Sama ya, Cuma namanya Ibnu.
Oh, pemanggilan untuk memberikan kesaksian. Iya. Dan yakin Mas waktu itu Pegi ada bareng sama Mas Ibnu?
Yakin. Malam itu? Malam itu yakin ada sama saya. Di mana? Di Bedeng.